Aksi unjuk rasa di depan gedung DPR Senin siang berlangsung ricuh.
Masa terpaksa dibubarkan dengan gas air mata dan tembakan meriam air.
Unjuk rasa yang diikuti mahasiswa dan berbagai elemen masyarakat ini terlihat mulai tidak kondusif.
Saat sejumlah peserta memanjat pagar DPR dan membakar spanduk aspirasi yang dibawa oleh peserta aksi.
Ketegangan antar masa pengunjuk rasa juga sempat terlihat, tapi belum diketahui penyebabnya.
Suasana menjadi tidak terkendali saat massa tiba-tiba melempari petugas kepolisian dengan batu.
Dan membuat sejumlah petugas mengalami luka pada bagian kepala mereka.
Pihak kepolisian akhirnya mengambil tindakan untuk membubarkan massa dengan tembakan meriam air dan gas air mata.
Massa yang semula berkonsentrasi di depan gedung DPR langsung tercerai berai berhamburan ke arah Selipi dan juga Semanggi.
Aparat kemudian melakukan pengejaran sekaligus memukul mundur massa pengunjuk rasa.
Ketua Pergerakan Indonesia untuk Semua, Ade Armando, Senin sore menjadi korban pemukulan massa yang berunjuk rasa di DPR.
Ade yang terlihat babak belur ditopang sejumlah petugas kepolisian yang menyelamatkannya dari amukan massa.
Belum diketahui pihak mana yang memukulinya, namun dari video yang beredar, Ade Armando dikeroyok oleh sejumlah orang.
Dan akhirnya bisa diselamatkan dari amukan massa oleh petugas polisi yang berjaga di sekitar lokasi.
Ade ditopang dan dilarikan ke mobil ambulans untuk mendapatkan penanganan medis.